Bibae, segera di RCTI.
Akan tahu sendiri.
Kamu jangan memberitahu kepada siapa pun.
Tentang rencana yang sangat indah ini.
Aku takut rahasia ini.
Bocor ke mana-mana, Rai.
Tidak ada apa-apa.

Aku hanya melihatmu sedang berjalan.
Dan aku ingin menyapamu.
Sedang apa Nyai di sini?
Aku sedang mencari tempat untuk berlatih.
Aku ingin meningkatkan ketajamanku dengan memanah.
Bagaimana jika kita berlatih bersama saja?
Sudah lama sekali.
Aku tidak berburu.
Kamu benar nih, Mas.
Aku juga sudah lama rasanya.
Tidak merasakan berburu.
Aku akan minta izin kepada ibundaku.
Apakah Gusti Ratu akan mengizinkannya?
Suasana istana saat ini sedang kacau.
Kamu tidak perlu memikirkan hal itu.
Biarkan ini menjadi tanggung jawabku.
Mari kita pergi menemui ibundaku.
Sudah lama sekali aku tidak berlatih memanah.
Maka dari itu,
Aku mohon, Ibunda.
Izinkanlah aku untuk berburu.
Di luar sana sedang tidak aman.
Keadaan di luar istana sedang kacau.
Kamu tahu sendiri kan?
Tenanglah, Ibunda.
Ibunda tidak perlu khawatir.
Aku tidak akan pergi jauh dari istana.
Aku akan pergi ditemani oleh Nyai Kumaladewi.
Ibunda mengizinkan kamu keluar.
Kamu harus ditemani oleh prajurit.
Dan jika terjadi sesuatu,
Kamu harus segera kembali ke istana.
Baik, Ibunda.
Aku tidak tega melihat kelinci itu disakiti.
Kita tangkap kelinci itu.
Lalu kita pelihara.
Aku cari di tempat lain saja.
Rupanya kamu ingin bermain-main denganku.
Aku adalah musuh besar ayahmu.
Aku akan membunuh.
Siapa itu yang sedang bertarung?
Aku harus melihatnya.
Tenaga dalam orang ini tinggi sekali.
Aku tidak mungkin bisa menandinginya.
Aku harus mencoba menahannya.
Dengan jurus lebur serayu.